Saya alun melihat anak awak lai. Mano anak awak ni baru punyo Bangun, Uni. Uni. Uni. Jawab, siapa yang membawa anak awak? Hei, Ni. Ni Pia. Uni. Ni. Raju, apa yang Apa yang terjadi, Andung?
Anakmu bukan anak biasa.
Tampaknya dia akan lebih hebat dari ayahnya kelak.
Bumi saja bergetar menyambut kelahirannya.
Kito mandi dulu yo, Buyuang.

Anak kito tu perempuan atau laki-laki, Ratna?
Sekarang dia sedang dibersihkan.
Di belakang oleh dukun beranak.
Ini ado apo ni?
Mengapa beserak-serak begini?
Barang-barang nih.
Anak kau itu bukan anak biasa.
Bumi saja bergetar saat.
Dia mau dilahirkan.
Barang-barang di kamar ini berantakan dibuatnya.
Awak iyo sabana-bana minta maaf, Andung.
Kok anak kami ini baru lahir saja.
Coba dong lihat anak kita di belakang.
Mandinya belum selesai juga.
Anak kita itu akan menjadi anak yang hebat.
Bahkan di Sumatera nih.
Samo seperti kito.
Akhirnya ado.
yang sudah cukup warisan awak
Tapi kan ada suara bayi awak nih.
Mano suara jagoan awak, eh?
Rajo, mana anak kau? Mana?
Gimana?
Pasti dia. Mana anak saya? Mana dia? Saya biarkan dia mengambil anak saya.
Jangan saya biarkan ini mengambil keturunan lagi.
Raja di mana, Dang?
Dang, tolong bawa anak kita ke sini, Dang. Ratna belum bertemu dengan anak kita.
Saya tidak bisa menjaga anak itu.
Saya memang pecundang.
saya memang pecunda
Enggak. Saya tidak akan menyerah.
Saya akan mencari anak saya.
Saya harus mencari keturunan langit.
Sampai kau durhaka sekali.
Cinako. Pakiah gabun, pakiah maninjau.
Ambo lalu sekato lalu. Denya.
Pangalam takambang menjadi guru. Sabab.
Sampai jumpa.